Pengen kurus, pengen punya pacar.
Yang pasti pertama buat kesehatan ya.
Kalau yang kedua mungkin lebih kepada karir lah ya.
Masuk PTN impian yang pasti dan juga bisa ambil part time.
Lebih berguna untuk orang tua dan untuk negara.
Ngulang sih sebenarnya.
Tiap tahun kayak gitu aja terus resolusinya.
Sebenarnya tahun-tahun kemarin juga resolusi kesehatan ada.
Cuman kok kayaknya belum begitu maksimal ya.
Jadi kayaknya di tahun depan pengen lebih dimaksimalin aja deh buat.
Sangat lumrah jika resolusi merupakan pengulangan target tahun-tahun sebelumnya.
Karena memang resolusi adalah.
Suatu solusi baru berdasarkan kegagalan yang lalu.
Menurut psikolog Elizabeth Santosa,
Idealnya, resolusi dibuat setiap 6 bulan.
Dengan evaluasi setiap 3 bulan.
Untuk memantau apakah sudah sesuai jalurnya.
Bila setahun sekali, akan terlalu lama.
Ada pula tips lainnya.
Tipsnya adalah kalau mau bikin resolusi tahun baru,
Itu pakai metode SMART.
Goalnya itu harus spesifik.
Jangan bilang saya mau kurus. Berapa kilo?
Harus ada ukurannya.
Dalam 3 bulan sudah bisa berapa?
Jadi harus ada ukuran tingkat keberhasilannya.
Selanjutnya lagi achievable.
Tapi kalau ingin punya jodoh.
Dalam artian ingin menikah tahun depan ya.
Jodoh pun belum ada.
Terus udah gitu SMAR.
Itu relevan apa enggak.
Kalau kita punya sesuatu nggak relevan dalam kehidupan kita,
Mau punya uang tambahan, Ci.
Bagaimana dapat uang tambahannya? Nggak tidur apa?
Jadi kalau punya goal,
Ini 3 minggu kelarnya.
Ini baru 6 bulan.
Sesungguhnya kalau kita bisa membiasakan hal seperti ini.
Bukan hanya di tempat kerja.
Tapi juga resolusi yang kita mau sehari-hari.
Semuanya bisa dilakukan.
Semua resolusi yang Anda miliki untuk 2020 pasti bisa.
Tapi kalau kurang dari SMART tadi,
Itu biasanya ya rentan.
Rentan tidak tercapai atau tidak sesuai harapan.
Jangan stres jika ada target yang belum bisa tercapai.
Namanya juga manusia.
Tapi akan selalu ada faktor X.
Elizabeth juga menambahkan,
Boleh punya tujuan.
Tapi sebaiknya fokus pada proses.